Pade sama ya kayak Haikal sama-sama bikin kesel tau nggak?
Itu kan pade aku juga.
Ini tuh bulan puasa.
Jangan marah-marah, jangan emosi.
Nanti kalau marah-marah mulu.
Pahalanya bisa berkurang loh.
Aduh, aku tuh haus tau nggak?
Mana tadi nggak dikasih uang.
Ongkos lagi buat naik angkot.
Kan tadi Lukman di

loh itu lukman
Kenapa sih Pak Ustadz?
Lukman, kamu nggak puasa?
Ya puasa.
Loh, kok tadi mau minum?
Aduh, aduh, Pak Ustadz.
Maaf banget, Pak Ustadz.
Lukman lupa, Pak Ustadz.
Tapi, oh tapi.
Kalau lupa batal nggak sih, Pak Ustadz?
Ya kalau lupa ya nggak apa-apa ya.
Tapi kalau misalkan kamu sengaja.
Saya lanjutin aja. Eh.
Nah, kalau begitu namanya sengaja.
Kalau yang tadi lupa.
Nggak boleh kalau sengaja.
Aduh, aduh, aduh.
pak ustadz batal dong
kalau di sini
Aduh, ini jadi.
Aduh, maaf Pak, aduh.
Megang-megang minuman jadi saya kelepasan juga deh.
Hah, udah semuanya.
Lihat anak kecil nggak, Pak?
Haikal, Sobri sama Asun.
Banyak anak kecil mah.
Ya, emang banyak sih.
Cuma yang satu pakai kopiah nggak ngeplek.
Yang satu lagi agak botoh.
Oh gitu.
Tadi mereka itu ke sini lihat barang-barang saya.
Emang kebiasaan itu anak.
Kemarin nyobain ke restoran.
Ya udah, makasih ya.
Haya.
Kan bener kan? Apa?

sebenernya saya katwal

Kena kepala Kak Pade, biar ini dibilang landasan pesawat begitu. Kalau sudah mendarat.
Di sini kamu sukses. Haikal. Bukan Haikal, tapi. Nggak usah pakai tapi, nggak usah pakai tapi. Tapi. Maksud
Kamu biar kamu nih sukses gitu, mendaratkan pesawat di kepala Pakde. Apalagi alasan? Gak usah banyak alasan, gak usah banyak.
Wow. Haya, Pak De merepet aja sih. Yang lempar pesawatnya itu bukan Haikal, tapi si Sobri. Tuh si Sobri, bukan aku.
Nah, bawain.
Sayuran. Yuk. Yuk, siap. Aduh, perut nggak bisa dia kompromi lagi dah. Pakai mules lagi.
Assalamualaikum Pak Srikiti.
Waalaikumsalam Ustazah. Mas Kiti, tolong bukain gerbangnya ya. Iya, Mas Kiti, bukain.
Kita mau masuk nih. Iya, Pak. Berat, berat. Ya, aduh, aduh. Saya udah nggak tahan.
Lagi sih ustazah? Ayo.
Aduh, aduh, aduh, aduh, saja datang di saat yang tidak tepat.
Bolas. Itu bukan dia. Maaf saja tinggal. Ya Allah. Gimana dong nih? Ini gimana Ustazah? Ya Allah, kuncinya banyak banget lagi Lis. Tahu nih. Pasrikiti koleksi kunci nih. Bentar, bentar, bentar. Kita coba. Ya udah, udah. Dah. Bantuin Ustazah Lis.
Ini 5.000.
Kurang, Pak De.
Makasih, Pak De.
Naik angkot ya.
Iya, Pak De.
Pakde tungguin nanti di pondok ya.
Jangan main-main di pasar.
Iya, Pak De.
Ini jauh dari pondok.
Iya, Pak De.
Fahimna, Pak.
Udah belum, Pak?
Dadah, Pakde.
Jadi yuk kita cari angkotnya yuk. Yuk.
Pakde udah ngasih ongkos ke kamu belum?
Mungkin ke si Sobri kali.
Orang pade itu gak ada ngasih apa apa ke aku.
Karena kamu itu ponakannya.
Seharusnya Pakde itu ngasihnya ke kamu lah.
Tapi Pakde nggak ngasih ke aku.
Mungkin ke Asun kali kamu, Sun.
Berarti kalian gak punya ongkos gitu?
Pak.
Pakde sama ya.
Sama-sama bikin kesel tau nggak?
Sob, kamu tuh gak boleh ngomong gitu.
Itu kan pade aku juga.
Ini tuh bulan puasa.
Kalau marah-marah mulu.
Pahalanya bisa berkurang loh.
Aduh, aku tuh haus tau nggak?
Mana tadi nggak dikasih uang ongkos lagi buat naik angkot.
Ini kan bulan puasa.
jalan tiga terdekat
Paling jalan dikit udah nyampe.
Pondok pesantren Kunanta di mana ya?
Karena tadi ditelepon pengurusnya nggak aktif.
Loh, itu kan tempat tinggal kita.
Berarti tahu dong ya?
Pesantren Kunanta di mana?
Iyalah, Pak, tahu banget lah, Pak.
Kita ulang aja.
Santri pondok pesantren Kunanta.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.